Pencurian terhadap uang milik tetangganya.
Kira-kiranya yang tempat dulu masih ada nggak kita paranin ke sono gitu.
Kalau misalkan itu raising fund-nya nyampe,
Pak Fajar bisa mendengar suara saya kembali?
Proses pembuatan tempe dilakukan.
Bahkan kita bisa bikin tingkat intensitasnya tinggi.
Harus secara makro, Indonesia secara utuh.
Dan masuk ke karir profesional juga.
Semua serba cepat, bahkan itu dibawa ke lingkungan pekerjaan.
Terus di sini ada otot teres minor.
Saya ini adalah satu metode secara khusus dalam konteks penegakan hukum.
Hingga genetik ancestry untuk mengetahui keturunan atau leluhur seseorang.
Acara-acara ini adalah pilihan bagus bagi orang-orang.
Tapi ketika nanti uang bosnya ada penambahan khusus untuk makan gratis ya tidak apa-apa.
Sehingga menjadi atau menimbulkan gangguan panik tadi ya.
Tadi Prof mengatakan rata rata karena memang sebenarnya aktivitas manusia.
Terus ini udah ditutup, dikunci seperti ini.
Karena kita wajibkan semua di puskesmas itu, semua para medis nakes itu harus wajib untuk vaksinasi.
Khususnya penyalahgunaan jabatan dan KKN itu.
Itu penontonnya juga nggak begitu luar biasa.
Selain memberikan pengalaman berbeda dan menyampaikan pesan pentingnya menjaga ekosistem laut,
Dan bahwa risikonya berbeda untuk setiap orang.
Gerakan atraktif menjadi salah satu ciri khas Jaipongan yang membuatnya digemari dan mudah dikreasikan hingga kini.
Diurusin sama orang itu loh ya berarti ya? Kamu masih.
Bukan itu minta wilayah, bukan minta itu wilayah.
Nah, setelah kita mendapatkan datanya, baru kita lakukan pembinaan secara komprehensif.
Modusnya pun beragam dan menyasar banyak jenis makanan dan menjualnya dengan harga yang relatif lebih murah.
Apakah Pertamina mendapatkan informasi terkait apa saja dampak-dampak
Harga docang terjangkau, satu porsi docang cukup membayar
Inilah yang perlu saya sampaikan pada kesempatan ini.
Menurut Anda sosok ini akan jadi siapa, Mas?
Jadi kalau ada pendaftar yang belum daftar pada sebelum tanggal itu tidak bisa lagi masuk ke dalam daftar pemilih tetap.
Ya, upaya pelarian ternyata menjadi titik balik Jarwo dengan menekuni ilmu pembuatan tempe.
Bahwa Ternate pernah menyerang Buton yang dibawa oleh Babullah.
Tarian-tarian Jaipongan, ternyata tertarik tuh.
Menjadi destinasi tepat untuk berwisata edukasi tanaman organik.
Dan tidak memakai itu sama sekali.
Nah, ini yang dianjurkan.
Jadi memang waktu itu.
Juga unik dan sering diadakan pameran karya seni.
Nah, dari salinan-salinan inilah yang banyak dibaca oleh orang.
Selama ada relawan Jokowi dan pendukung Jokowi, BUMN-nya pasti lebih perform.
Dr. Matthew Ricugnat, seorang peneliti pendengaran dan pendiri dari Mind Ear, sebuah alat manajemen tinnitus, mengatakan bahwa tinnitus lebih sering terjadi pada orang-orang lanjut usia.
Nah, Awal ceritanya sebelum tahun 2000 sudah ada tingkat abrasi, Pak. Gimana ceritanya itu?
Governance. So in a way, they also.
That they launched together with a research development.
Ada Paspampres, ada hadiah rumah dan lain-lain.
Baik, dengan muncul kembali penyakit ini, kemudian juga sifatnya berbahaya, apa yang perlu diwaspadai oleh orang tua?
Ini berlaku untuk semua dengan praktek yang tadi saya jelaskan.
Israel dengan tegas mengatakan bahwa tidak akan ada gencatan senjata atau ceasefire terhadap kelompok Hamas.
Yang memang dikelola oleh LMKN.
Karena dikatakan berkali-kali berbohong ketika memberikan keterangan dalam sidang lanjutan pada Senin.
Harus bermuara pada bangsa yang cerdas.
Ada pekerjaan kita yang memang sebelumnya belum kita lakukan.
Atau setara dengan 97% lapangan tenaga kerja di Indonesia.
Makan asinan bisa jadi pilihan.
Seperti kasus kemarin ketika COVID.
Karena kemungkinan besar seperti tadi kita lihat Indonesia menggunakan 1-3.
2. Tapi kalau kita bisa.
Yang sudah melakukan merger ataupun juga sudah IPO sebelumnya.
Kita ketemu lain lagi di lain pembahasan ya.
Penerbangan, tugas seorang pilot, hingga jenis-jenis pesawat.
Tim yang gue datengin tuh.
Nah sebenarnya banyak orang yang belum tahu apa latar belakang keluarga Ko Ius sebenarnya dari atlet atau emang Ko Ius doang yang atlet nih dulu pas lagi.
Aku sih untuk masakan-masakan yang memang nggak terlalu banyak rempah gitu.
Yang bisa ditambahkan sebetulnya nomenklatur soal menteri koordinator.
Kemudian diperbarui pada tahun 2006.
Terima kasih Bapak, selamat menikmati makanannya kembali.
Ke luar negeri dari basket gitu.
Dengan pihak Kepolisian Republik Indonesia untuk memecahkannya.
10% sendiri, sudah besar sekali di Amerika Serikat.
Nanti kami akan membantu menyiapkanmu supaya bisa mengimbangi dan apa ya, memahami.
Mood daripada tamu-tamu tersebut.
Juga punya dan juga nomor punggung 4 dari Uzbekistan memberikan perbedaan.
Selamat siang, salam sehat Mbak Aisah, Assalamualaikum.
Kalau dibandingkan dengan stadion lain atau rumput pada lapangan biasanya,
nah makanya dari awal pak prabowo ingin setelah kontestasi yang terjadi
Nah, kita tentunya perlu melihat dulu nih, kita cukup dekat nggak dengan dia.
Sampai jumpa di episode podcast Si Paling Sport CNN Indonesia.
Pengalamannya San, ketika kita datang ke Medan.
Tapi nggak tahu kenapa MP-nya itu malah ngundurin diri dari Stick
Perempuan yang gemar berolahraga ini tidak ingin mencoba-coba pengobatan alternatif.
Kemudian akan ada penambahan biaya per kilometer sebesar Rp850 hingga Rp1.200.
Bisa dikatakan worst case scenario dari pemerintah untuk menghadapi varian Delta.
Jadi kita harus melihat.
Kucing yang dibawa oleh bangsa Inggris.
Harusnya pembahasan UKT juga melibatkan ya forum dosen, misalnya ada senat akademik di situ atau senat perguruan tinggi.
Sebagai perbandingan, biji bauksit mentah dijual di kisaran 18 dolar Amerika Serikat.
Maka sistem digital akan dibahas lebih serius.
Namun tidak untuk akomodasi atau biaya lainnya.
Ya, setiap kita melantunkan Kabanti itu yang paling utama itu ya mengingat diri.
Yaitu dikuranginya dukungan-dukungan bantuan subsidi ataupun juga bantuan pembiayaan.
Lu Chan itu keliling Bandung, Chan. Kampus, ke tempat latihan, pulang ke rumah, rumahnya dekat gua berarti sekali. Iya. Singgah sana kan.
Baru-baru ini kayak bulan-bulan Mei ini dah.
Tahu-tahu gue nitip.
Isu yang lagi kelihatan banget untuk cuaca.
Iya, memang untuk fintech ini sendiri ya, kalau kita lihat.
Misalnya ini ada peristiwa pembunuhan gitu ya, kita perlu lihat.
Nah, selama belum ada mappingnya, ya akan muter-muter begini. Yang justru paling ditakutkan adalah hanya bicara komersialisasi pendidikan.
Sedangkan untuk laki-laki adalah 2.300 kilokalori.
Penting untuk mengajarkan anak terbiasa membaca sejak dini dengan menyediakan bacaan di rumah.
Ketupat matang dihargai sebesar Rp15.000 hingga Rp20.000 per ikat.
Itu kan sangat-sangat relatif tergantung orang memandang.
Mas, tapi ada satu yang mau saya omongin soal yang fun tennis sekarang nih, Mas.
Kalau Aces kan based on iuran, jadi.
Saya pernah ke lokasi ada di daerah Sukabumi atau di Pandeglang.
Dan akan terjadi antara Indonesia dan Australia dalam kerjasama.
Ya, bauksit merupakan bahan mineral mentah yang dapat diolah menjadi
Udah latihan basket udah, tapi kalau jadi pemain.
Ingat loh bahwa pemilik rumah ini kan dia sebenarnya menguasai.
Pembangunan tersebut diharapkan bisa mempercepat masuknya investor ke IKN.
Misalnya lagi tengah jalan gitu, jalan bawa anak-anak gitu.
Laporan, iya saya punya data ini, tapi tidak saya gunakan, juga bisa.
Di mana kalau dia juga melihat bahwa nih nanti kalau saya nggak ada, anak-anak saya gimana?
PT Antam menghadirkan produk emas tematik edisi Idul Fitri 1445 Hijriah bertajuk Gempita Hari Raya.
Apakah rumit karena memang sebagai warga negara asing atau sebaliknya?
Jo, tapi lu by the way lu kontrak di Bali berapa lama, Jo?
Dan tadi Bapak sudah singgung sebetulnya.
Tapi itu ada namanya shorba.
Dalam beberapa tradisi, berdasarkan cerita Lightfoot,
Iya, tapi dia yang klub voice-nya.
Jadi pada saatnya beliau tadi sampaikan perencanaan tahun 2018 itu.
Terlalu asik bermain membuat saya lupa untuk mengisi perut.
Meski menemui tantangan, pada akhirnya perjuangan anak-anak muda ini membuahkan hasil.
Apa biasanya suka ada yang anak-anak kecil pada muter-muter rumah, komplek rumah.
Itu loh Mbak sebenarnya. Jadi PP ini perlu.
Saya sebagai salah satu warga negara Indonesia, tentunya karyawan Indonesia.
Lu sendiri milihnya lebih ke.
Dengan pelayuan terjadilah penurunan pH.
Paling kerasa sih dari pernapasan gitu.
Sekitar 14,5 jam ya. Wow, Dari jam 5 sampai jam setengah 8, 7.30.
Di tengah untuk keberlangsungan.
A secretariat thing. It's not the district.
Sampaikan bahwa tadi terdapat sebenarnya tim Mercy bekerja di tiga rumah sakit, ada di Rumah Sakit Al Hilal Ilmaroti yang ada di Kota Rafah dan juga ada Rumah Sakit Abu Yusuf Najjar.
Mungkin nanti Mas Wahyu bisa menjelaskan selama setengah bulan di Australia untuk persiapan FIBA Asia.
Iya, soalnya gue sempet koko lu main lah sekali waktu itu.
Pria yang gemar memasak dan jebolan ajang pencarian koki ini.
Bahkan tahun lalu itu terjadi deflasi, penurunan yang cukup signifikan.
Housing system. What it also is, though, is an opportunity.
Presiden Jokowi telah resmi melantik sejumlah pejabat Kabinet Indonesia Maju di Istana Negara Jakarta pada hari ini.
Berdasarkan data Badan Perencanaan Pembangunan, Penelitian,
Kita lebih kepada mengenali ya, mungkin.
Dan itu mungkin yang kembali ke Popnas kali ya.
Sebenarnya definisi mematikan ini pun perlu diperjelas gitu ya.
Di proses evakuasi yang sebelumnya.
Walau sekilas sama, ada perbedaan loh antara kebab dan shawarma.
Atau di South Australia, Pak?
Enggak, itu udah temen gue nih.
Berarti lu udah ini, udah di rumah berapa lama nih?
Sementara itu, Ratih Megasari, anggota Komisi 10 DPR RI fraksi Nasdem mengatakan,
Menurut Dr. Grace, terapi semacam ini merupakan pengobatan alternatif yang belum menjadi terapi utama dalam menyembuhkan pasien.
Atau potensi kerawanan yang ada di
Jadi kalau melihat tren bahwa di semester pertama dibandingkan semester pertama tahun lalu.
Iya, pesan dari Coach Matt sih shooting, terus harus lebih berani lagi main.
Liga Nasional dikabarkan digelar pada 10 Juli 2021 mendatang.
Karena kita melalai, dianggap melalaikan.
Yayasan Bumi Damai yang didirikan oleh
Sebelum nantinya beroperasi penuh pada tanggal 18 Agustus 2022.
Antusiasme masyarakat yang ingin mencoba kereta cepat di hari pertama usai diresmikan ini cukup tinggi.
Ba'da maghrib itu pengajian umum.
Cukup ia tidak melanggar hukum.
Maka PHK itu akan banyak.
Tanggapan Anda. Beberapa diksi yang menurut saya harus segera saya luruskan.
Right now, for example, we have.
Ini tentu saja angkanya akan berkembang.
Televisi di setiap bara ada. Kemudian kami di pagi itu mungkin, tapi tidak secara khusus ya.
Terjadi insiden ataupun bencana seperti ini begitu yang menyebabkan kilang minyak terbakar.
Oh, gue kira kayaknya gue sempet lihat.
Sampai dengan kepala OPD.
It reduces people, it brings them home, it makes.
Sebetulnya hanya satu dasar pemeriksaannya adalah sepanjang sudah vaksinasi atau belum.
Bersama seorang terapis senior.
Asal Desa Bangsring, Kecamatan Wongsorejo, Banyuwangi ini mulai melakukan konservasi terumbu karang.
Itu memang membahas apa namanya isu THR ini.
Atau pesan-pesan kepada teman-teman yang ada di Indonesia atau di Jakarta.
Kami punya podcast audio yang bisa dinikmatin.
Dari gue ikutan modeling.
Berarti yang tripit lu ikut dua kali ya? Si Aldo tripit dua kali lu ikut ya?
Dan bahkan baru-baru ini ada yang sempat dilaporkan ke aparat penegak hukum.
SMP SMA gue pemain cadangan. Iya, iya, iya.
Untuk menjaga pertumbuhan ekonomi kita.
Ya gara-gara gue gak nurutin mereka.
Hal tersebut tergambar dari bentuk segitiga yang berada di bagian atas stasiun ini yang diadopsi dari bangunan-bangunan Kasepuhan yang ada di Cirebon ini.
Setelah memilih dengan tinta ya.
Sang pemuda sukses menghalau sang monster dan mengembalikan keceriaan penghuni lautan.
Tentu saja mantan-mantan presiden ya. Yang pertama adalah Presiden kelima Republik Indonesia, Ibu Megawati Soekarno Putri, kemudian Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono.
Saya mengatakan bila dilembagakan atau tidak dilembagakan.
2024. Jadi yang
Dan daging ayam ras 75 daerah mengalami kenaikan.
Maka Presiden akan menunjuk menteri untuk membahas dan membuat rancangan daftar inventarisasi masalah dari draft RUU tersebut.
Pengen tahu apa sih itu PPLP ya.
Jadi memang mereka melihat harga ini menjadi salah satu faktor ketika mereka membeli gitu.
Jadi kalau misalkan yang udah bau gitu nggak saya masak, saya buang.
Harus melindungi masyarakat gitu.
Karena banyak banyak pelatih.
Kenapa? Karena tim nasional yang kuat itu lahir dari kompetisi yang sehat. Nah,
Balik lagi bareng gue Vincent Manahem dan temen gue.
Jadi kalau ada stigma makin dia
Gue nggak mau cuman stuck begitu aja gitu.
Semakin berkembang ke depan.
Sudah lakukan sosialisasi ke Universitas Mataram untuk mencari mahasiswa yang memang punya kualifikasi sebagai teknik mesin misalkan.
Merger antara Gojek dan Tokopedia menjadi GoTo.
Pesawat angkut berat TNI Angkatan Udara.
Jadi pakai masker, menjaga jarak, cuci tangan, menghindari kerumunan.
So this is really not just
Di antaranya adalah gangguan kejiwaan, kanker stadium 4, jantung, diabetes, itu mereka sudah dipulangkan lebih dulu.
Jadi tanah-tanah marginal itu kemudian terpaksa dihuni oleh warga masyarakat yang kurang beruntung.
Ini yang kedua kali. Yang pertama pada tahun 2019 sebelum pandemi pada saat itu.
Pendiri Pondok Pesantren Darul Ihsan, Amron Wali Al-Khalidi mengatakan,
Mereka terdiri atas pelantun kabanti dan pemain musik.
Yang bisa kita lakukan untuk menyelamatkan planet kita.
Tapi kalau di sana sendiri tradisi yang paling sering dilakukan umat muslim di Aljazair.
Yang harapannya ke depan itu tidak bisa terjadi lagi karena ini mengganggu.
Tersangka mengaku sedang berada di rumah temannya.
Has that also made you think about
Ini kan rumornya kan ada Indonesian Patriots ya, Boy ya.
Itu sebanyak 15.000 jamaah haji dan.
Sampai main lagi ke Rama yang
Dari 110 santri yang tinggal di Yayasan Bumi Damai,
Belum dicampur pun juga langsung terasa gurihnya.
Karena itu hak ada cuti mereka ambilnya.
Untuk memberikan perhiasan ataupun aksesoris yang aman sesuai tempat dan waktunya.
4 WNI dan 1 istri WNI.
Setelah dari kebun tadi, buah karika dikupas.
Dia dapat. Ya pernah ada yang bilang gitu. Ya.
Kenapa sih pagi ini memilih Timlo sebagai menu untuk sarapan?
Nah, untuk sementara kita bisa sampaikan kepada rekan-rekan media untuk yang rusak berat.
Ketika terjadi profiling kepada masyarakat.
Jadi kalau dilihat secara keseluruhan, secara global ya.
Kayak dulu orang tua kan biasa mikir kalau anaknya masuk olahraga kan kayak nggak bisa menghasilkan, nggak bisa apa kan.
Ya kan, mengajak orang-orang. Tapi kembali
Usai melakukan aksi kekerasan terhadap anaknya.
Dijabarkan dalam akun Instagram Kominfo Jateng.
Yaitu apa yang ingin dirayakan itu tadi.
Nah, pemilik perusahaan atau penawar jasa dari investasi ini tidak ragu.
Bagaimana kira-kira mereka melaksanakan kesulitan.
And the excitement that I'm hearing.
Dan UMKM Indonesia di kawasan Latin Amerika dan Karibia.
Mengubah air menjadi gas hidrogen lewat proses elektrolisis.
Dan gue Abu Christian. Dan kali ini tetap kita via Zoom.
Namun yang jadi permasalahan adalah.
Jadi kita perlu 40 tahun, Mbak Prita, sekitar 40 tahun ya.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
Terkadang banyak sekali regulasi yang dikeluarkan.
Kalau komunitas berapa banyak nih di Indonesia sendiri, Pak?
Bisa memberdayakan sektor UMKM di mana proyek digitalisasi, transformasi ini merupakan sebuah keniscayaan.
Karena rasa manis itu memang sudah disukai sejak kita masih bayi ya.
Dan saya berharap tahun 2023 ini seluruh bankers mengequip dirinya meskipun 2022 dalam situasi yang tidak biasa.
Ya, memang kondisi sejak lusa lalu pada hari Senin tanggal 6 Mei 2024.